Kabar kedatangan girl band asal Korea Selatan ke Indonesia, SNSD atau Girls' Generation.
Memicu perdebatan di kalangan netizen tanah air.
Beberapa netizen sempat mengajukan petisi menolak kedatangan SNSD.
Nah, hal ini menuai reaksi keras dari penggemar SNSD di Korea Selatan.
Girl band papan atas Korea Selatan SNSD sebelumnya sempat dikabarkan akan datang ke Indonesia.
Namun kedatangan girl band asuhan SM Entertainment itu justru mendapat sambutan negatif dari beberapa netizen Indonesia.
Sebab tersiar kabar SNSD datang untuk tampil dalam acara Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-72.
Sebuah petisi menolak penampilan SNSD pada Hari Kemerdekaan Indonesia pun muncul di media sosial.
Menanggapi hal tersebut, fanbase SNSD di Korea Sone menyatakan sangat kecewa terhadap respons dan petisi yang dilayangkan netizen di Indonesia.
Karena menganggap SNSD sebagai salah satu objek.
Agenda politik dan akan melaporkan akun yang dinilai memberi komentar pedas terhadap SNSD.
Terkait dengan komentar negatif yang dilayangkan kepadanya.
Triawan Munaf selaku Ketua Badan Ekonomi Kreatif Indonesia akhirnya mengklarifikasi kedatangan SNSD.
Untuk mengisi acara Countdown to Asian Games 2018.